Dan kita beralih ke informasi seputar vaksin COVID-19.
Presiden Joko Widodo meninjau pelaksanaan vaksinasi bagi pekerja media di Hall A Basket, Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta, Kamis pagi.
Presiden berharap setelah dilaksanakan di Jabodetabek, proses vaksinasi pekerja media bisa segera dilakukan di provinsi lain.
Hal tersebut disampaikan Kepala Negara dalam sambutannya ketika meninjau pelaksanaan vaksinasi bagi pekerja media pada Kamis.
Presiden Jokowi mengharapkan vaksinasi pekerja media bisa memberi perlindungan yang baik saat bertugas selama terjadi pandemi, terutama bagi jurnalis di lapangan.
Sesuai dengan yang saya sampaikan pada saat Hari Pers Nasional, bahwa kita ingin mendahulukan insan pers untuk divaksinasi.
Dan alhamdulillah pada pagi hari ini sudah dimulai.
Untuk 5.500 awak media yang prosesnya tadi saya lihat semuanya berjalan dengan lancar, berjalan baik.
Dan kita harapkan ini memberikan perlindungan kepada awak media, terutama yang berada di lapangan, yang sering berinteraksi dengan publik.
Sering berinteraksi dengan.
Narasumber, dan ini memberikan perlindungan yang baik bagi insan pers yang pagi hari ini telah dilakukan vaksinasi.
Kita berharap ini akan berjalan di provinsi-provinsi yang lain sehingga seluruh awak media yang seluruh insan pers yang berada di tanah air semuanya segera mendapatkan.